Memilah sampah sudah menjadi kebiasaan bagi keluarga Fajar Junaidi.
Yang tinggal di kawasan Banguntapan, Bantul, Daerah Istimewa Yogyakarta.
Sejak 2018, mereka memilah sampah organik dan anorganik.
Sampah anorganik berupa botol disimpan untuk didonasikan ke sebuah komunitas peduli sampah.
Hal yang sama juga dilakukan pada jelantah atau minyak goreng bekas.
Sementara sampah plastik dipotong kecil-kecil untuk dimasukkan botol-botol bekas air mineral.
Sebagai ecobrik yang nantinya digunakan untuk membuat furniture.
Menurut Fajar Jun, cara ini mampu mengurangi volume sampah yang dibuang karena tak bisa dimanfaatkan.
Sebelum mereka memilah sampah untuk diambil tukang sampah.
Namun sayang, pekerjaan memilah sampah ini menjadi sia-sia.
Karena semua sampah yang dipilah ternyata justru dicampur kembali.
Pengelolaan sampah ini harus dimulai dari sektor paling hulu, yaitu dari rumah tangga.
Nah, kesadaran dari rumah tangga ini yang seharusnya kita tumbuhkan.
Dan kemudian digerakkan ke level komunitas.
Nah, itu yang selama ini kami alami.
Menurut Pusat Studi Lingkungan Hidup Universitas Gajah Mada Yogyakarta,
Memilah sampah sebenarnya telah menjadi budaya warga Indonesia sejak tahun 1970-an.
Sejak mulai marak digunakannya sampah plastik.
Ini sebenarnya penting sekali.
Untuk menambahkan, ini budaya ini sebenarnya.
Jadi bukan apa-apa, ini budaya.
Mulai karena anak-anak itu sudah dilatih.
Mana organik, mana itu penting sekali.
Karena kalau sudah latihan itu dia otomatis.
Pramono mengingatkan masyarakat jangan sampai dibuat apatis akibat sampah.
Yang dipilah justru dicampur kembali.
Karena tak ada solusi di pengolahan akhir.
Apalagi data PSLH UGM menunjukkan.
Kini setiap orang rata-rata menghasilkan 1 kg sampah per hari.
Yang nilainya akan terus meningkat seiring naiknya pendapatan per kapita.
Hendrawan Setiawan, Daniel Yuwantoro, Daerah Istimewa Yogyakarta.